Pasti gak bakal ketahuan kan?
Lah, Re, lu tau dari mana kok Bang Kobar ngirim dokter buat Raya?
Ya feeling gue aja sih, soalnya kan Raya kondisinya lagi nggak terlalu bagus.
Ya mungkin aja Bang Kobar kan daripada harus ke rumah sakit.
Mendingan manggil dokter atau perawat pribadi kan?
Soalnya waktu itu Raya bilang ke gue kalau dia di sana itu dijaga baik-baik sama Kobar.
Jadi bisa jadi tuh, Kobar nyariin perawat khusus untuk Raya.
Masuk akal juga sih idenya.
Kalau misalnya Bang Kobar bawa Raya ke rumah sakit atau ke dokter.
Pasti bakalan ada orang yang kenal sama Raya di sana.
Dan kita tinggal nyusul di sana sih, lebih gampang.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Tapi kalau yang ngejagain rumahnya Kobar itu anak Black Cobra gimana?
Pasti mereka semua tuh Reva dong.
Iya sih, Ref. Kayaknya bahaya deh. Mendingan gak usah deh.
Atau enggak aku bisa pakai masker ya.
Aku pakai masker aja atau penutup mulut.
Jadi kan mukaku gak bakal kelihatan banget.
Orang juga nggak tahu.
Aku siapa, ya kan? Ya.
Gue setuju sih.
Tapi nggak tahu Boy sama yang lainnya setuju atau enggak.
Gue sih kalau yang lain setuju, gue setuju juga.
Eh, tunggu, tunggu. Tapi gimana sama baju susternya?
Oh, Mon, kalau gitu gampang lah.
Kebetulan juga gue punya sepupu, dia perawat.
Nanti gue ambil dah ke rumahnya, soalnya rumahnya nggak jauh dari sini kok.
Oke, kalau gitu berarti semuanya udah setuju ya?
Ref, makasih ya.
Boy, kamu gak usah makasih.
Kan Raya juga temen aku.
Karena aku gak mau terjadi apa apa sama kamu.
Iya, kamu tenang aja, oke?
Papa lihat deh, itu lucu gak? Lucu kan?
Ini juga lucu kan? Tuh lucu banget.
Papa kok ketawa-ketawa doang?
Pak, Uca bukan berarti diketawain beli.
Gue harus bersikap gimana nih?
Aduh, Tante Rempong, Tante Rempong.
Akbar.
Lama nggak ketemu.
Alhamdulillah, kabar aku baik kok, Om.
Aku lagi berusaha membuang kesedihannya aku.
Ternyata lagi sedih. Kasian banget ya.
Iya, Tante. Kasian banget.
Aku gak bisa kayak tante-tante tuh begitu hebat banget.
Tante bisa senang-senang kayak begini.
Tante bahkan juga nggak peduli sama orang yang udah ngebantuin tante.
Sampai rela ngeluarin
Iya, ada orang yang udah ngebantuin sampai rela ngeluarin duit 5M.
Mungkin kalau nggak dibantuin perusahaannya bakalan bangkrut.
Selain itu, ya mungkin aja dia sekarang bakalan stres.
Dan gue bantuin itu semua ikhlas tanpa pamrih.

Orang kayak nggak pernah punya salah. Ini bukan orangnya. Udahlah, nggak usah dibahas.
Aku hanya ingin Tante dan Om tahu.
Aku ngebantuin ini semua ikhlas.
Sampai harus ngeluarin duit 5 M.
Aku ngelakuin ini demi Boy.
Karena aku sangat menyayangi dan mencintai Boy.
Aku gak berharap harus balikan sama Boy.
Enggak sama sekali, Tante. Om.
Ya udah, nggak usah dibahas.
eh eh dimulai
Jadi urusan itu belum kelar toh?
Mama ini bener-bener menggadaikan anak kita ya.
Eh, bukan kayak gitu, nggak kayak gitu ceritanya, Pa.
Gini ceritanya ntar.
Ya kan waktu itu mama juga udah cerita ke papa kan.
Perusahaan mama kan mau dituntut sama model.
Udah, Bapak mau pulang. Pak, Pak, Pak.
Pa, pa, pa, pa, pa.
Kita makan di luar ya, Sus.
Siapa sih mereka?
Ngapain juga mereka di sini ya?
Suster tunggu di sini bentar ya.
Lu semua di sini ngapain?
Kita ditugaskan Bang Gobar untuk menjaga keamanan raya.
Iya, jadi kalau kamu perlu apa-apa, kamu tinggal hubungin kami aja.
Kami siap terima perintah.
Ngapain Om Kobar pakai kasih penjagaan buat gue segala sih?
Kayak gue itu Tuan Putri aja.
Makanya di dalam aja, Sus.
Aku nggak mau kalau sampai Bang Oki cedera atau celaka gitu.
Jangan lupa berdoa sama Allah, minta pertolongan.
Makasih banget buat Nadine udah ngingetin aku ya.
Kayaknya bener feeling gue nih.
Eh, tok tok tok. Kayaknya si Willy cemburu sama Oki sama Nadine.
Wah, ada yang lagi cembukur nih.
Ye ye ye ye, ternyata kalah set sama si Oki.
Padahal ya yang ngasih perhatian ke Nadine kan lo.
Wah.
Si Nadine ternyata kepencet-kepencetnya sama si Oki.
Cinta memang bikin repot, saudaraku.
Bercanda si Toto itu.
Seharusnya itu kan mereka senang-senang habis ngerayain kemenangan si Aden.
Mungkin kayak senang-senang mereka kayak gitu kali, Bira.
Ya bener baik.
Mama tuh kalau ada apa-apa, konsultasikan dulu dong dengan papa.
Kan kalau mama ada masalah dengan kantor, papa juga yang kena imbasnya.
Mama ini bener-bener gak nganggep papa sih.
Ini semuanya gara-gara si mata belok.
Itu tuh, bener tuh.
Nyebelin, rese banget.
ah mata blok